Juga membuat surat kuasa, yaitu tentang pencurian atau pidana juncto tindak pidana pencucian uang. Ya, yang ada yang diduga dikasih 500 juta, 500 juta, ada yang sana itu pura-pura aja. Orang.
yang ada yang diberi kasi lima ratus juta ada yang diberi lima ratus juta ada yang diberi lima ratus juta itu perangguna aja

Karena kita dari segi humanisme sudah kita tawarkan untuk segera sadar dan bertobat, tetapi yang belum.
Dan belum bertobat, maka kita proses sampai mereka benar-benar.
Terkait dugaan gangguan jiwanya gimana?
Itu pura-pura, beliau tidak gangguan jiwa, buktinya masih bisa diduga.
Menyuap masih bisa mempengaruhi. Oke, siap. Kasih Pak ya. Oke, kasih Pak ya. Car. Tentu sudah menyetujui antara, makanya kami tanda tangan. Harapannya Pak, harapan. Ya, bro, kiranya berjalan dengan lancar lah.